Pencapaian tertinggi dari pendidikan adalah toleransi.
Karena semakin memahami perbedaan, dia akan paham makna kebersamaan.
Saya Amelia Yahya untuk CNN Indonesia.